Dan selanjutnya Menteri BUMN Kabinet Indonesia Maju Erick Thohir akan melakukan bersih-bersih di tubuh BUMN demi membentuk tata kelola perusahaan baik yang sebenarnya.
Thohir juga mengaku siap dicopot dari jabatannya jika tidak mencetak kinerja yang lebih baik selama ia memimpin.
Erick Thohir mengatakan akan menuntaskan pekerjaan rumah seperti proyek kereta cepat Bandung dan menindaklanjuti hasil pertemuan Saudi Arabia dan Indonesia terkait Aramco dan Pertamina.
Thohir juga menegaskan dirinya akan melakukan bersih-bersih di dalam tubuh BUMN agar transparansi dan tata kelola perusahaan yang baik bukan hanya sekedar perkataan, sehingga bisa menjauhkan BUMN dari korupsi.
Tugas BUMN sangat berat, yakni orientasi keuntungan, tapi harus menjadi lokomotif dan agen perubahan untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia.
Nah, itu yang kita harus tuntaskan dan harus ditindaklanjutin.
Alhamdulillah juga Allah sudah memberikan sesuatu yang lebih buat saya.
Ya mungkin sudah waktunya ya tadi saya juga bersih-bersih.
Ya, jadi hal ini penting karena saya tidak mau yang namanya good corporate governance di BUMN hanya sebuah lip service.
Ya, sudah banyak sekali hal-hal yang juga terjadi yang saya rasa kurang baiklah buat citra BUMN.